Diduga ugal-ugalan sebuah minibus di Tasikmalaya alami kecelakaan tunggal.
Kendaraan yang melaju dalam kecepatan tinggi menabrak pembatas jalan hingga masuk lajur kanan.
Meski kendaraan terguling, beruntung pengendara lolos dari maut hanya luka ringan.
Kecelakaan tunggal terjadi di ruas Jalan Raya Sewaka, Kota Tasikmalaya, Minggu malam.
Sebuah minibus warna putih menabrak pohon serta pembatas jalan hingga terbalik masuk ke jalur kanan.
Beruntung saat kejadian tidak ada kendaraan dari arah berlawanan sehingga tabrakan fatal tidak terjadi.
Selain kendaraan dan pembatas jalan rusak parah, sebuah pohon juga roboh dihantam minibus.
Dugaan sementara kecelakaan disebabkan pengemudi mengendarai mobil secara ugal-ugalan.
Pengemudi bernama Asep, warga Kampung Koneng Indihiang, Tasikmalaya, terluka ringan di wajah.
Mobil arah Kapolres mau ke terminal, tiba-tiba kedengaran rem bunyi, terus laju.
Kelihatan langsung mau.
Terbang, udah aja segitu.
Menimpa pohon. Kalau pengendaranya selamat, Bang? Selamat.
Selamat, cuman ininya hidungnya.
Sementara itu, sebuah truk diesel menabrak bagian belakang sebuah truk tronton di ruas jalan Tol Cipularang kilometer 97 arah Bandung.
Kabin truk diesel rusak parah sementara truk tronton yang ditabrak terus melaju.
Kecelakaan ini mengakibatkan dua orang tewas, salah satunya supir truk diesel bernama Muhtar asal Bayongbong, Garut.
Sementara penumpang truk yang tewas adalah Sopan Maksum, warga Jatibarang, Brebes, Jawa Tengah.
Selain itu, 3 penumpang truk diesel yang menumpang di bak juga terluka.
Seluruh korban dievakuasi ke Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta.
Diduga kecelakaan terjadi akibat sopir mengantuk sehingga truk diesel oleng ke lajur lambat dan menabrak truk tronton.
Tim Liputan Transmedia.